Pada hari kedua pertemuan tahunan Islamic Finance Service Board,
Sekjen IFSB Jassim Ahmed memperjelas target IFSB sebagai lembaga keuangan syariah internasional.
Dalam merumuskan kebijakan keuangan syariah.
Kebijakan keuangan dengan prinsip syariah yang tepat.
Diyakininya mampu memberikan dampak signifikan di tengah gejolak perekonomian yang serba tak pasti.
Sementara itu, Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara menyampaikan,
Perkembangan industri perbankan syariah di Indonesia terus mencatat tren pertumbuhan.
Bila ditilik secara seksama, awalnya Islam adalah agama yang lahir di kota dagang.
Dan disebarkan melalui para pedagang hingga ke berbagai belahan dunia.
Sayangnya saat ini, nilai-nilai kewirausahaan Islam telah banyak berubah.
Seiring banyaknya pembaruan pemikiran ataupun yang sering disebut modernisasi.
Coming from that book, as well as other published articles that I have myself done with my co-authors. Islam is the entrepreneurial religion. This is the only religion which really focuses.
Emphasizes on work.
Entrepreneurship is an
Instrument and a development alternative with great
Potential to contribute to the well-being of Indonesia.
Individuals. And Islamic entrepreneurship, unfortunately, is underrepresented.
Because it is explained by the implication of modernization.
Theories that lay the blame on Islam for the lack of dynamic entrepreneur culture.